Sorotan lain, Saudara, Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono mendoakan kesuksesan Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih.
SBY juga berjanji akan berkontribusi mendukung Prabowo dalam mengemban tugas negara.
SBY juga menitipkan pesan agar Prabowo dapat mengibarkan bendera merah putih lebih tinggi di mata internasional.
SBY meminta alumni Akabri mendukung Prabowo demi menjaga keutuhan NKRI, memajukan kesejahteraan rakyat hingga menegakkan kebenaran dan keadilan di tanah air.
Bapak Prabowo Subianto insya Allah akan segera memimpin negeri ini, dan ini merupakan kehendak rakyat Indonesia.
Ingin mendoakan agar Jenderal TNI Prabowo Subianto nantinya sukses di dalam mengemban tugas negara.
Kami semua akan berkontribusi, akan mendukung agar pemimpin kita yang baru nanti benar-benar sukses.
Untuk sekali lagi menjaga kedaulatan dan keutuhan NKRI, tegaknya Pancasila dan Undang-Undang Dasar.
Memajukan kesejahteraan rakyat, menegakkan kebenaran dan keadilan di negeri tercinta ini, dan kami titipkan sekaligus Bapak Prabowo.
Merah putih di pentas dunia.